Bupati Cirebon nonaktif Sunjaya Purwadisastra menjalani sidang perdana di Pengadilan Tipikor Bandung Rabu siang.
Dalam sidang dengan agenda pembacaan dakwaan oleh jaksa penuntut umum itu.
Terdakwa dijerat dengan pasal berlapis tentang tindak pidana korupsi.
Lantaran telah menerima gratifikasi dari Sekretaris Dinas PUPR Cirebon 100 juta rupiah.
Dakwaan itu dibacakan oleh JPU dari KPK.
Terdakwa telah menggunakan kewenangannya sebagai kepala daerah.
Untuk melantik Sekretaris Dinas PUPR Kabupaten Cirebon dengan penerima gratifikasi Sekdis PUPR sesuai pelantikan.
Menanggapi dakwaan jaksa, terdakwa menerima dan mengakui perbuatannya telah menerima gratifikasi meskipun hingga kini.
Belum menerima uang titipan gratifikasi itu.
Atas dakwaan JPU tersebut, Sunjaya dijerat dengan pasal berlapis.
Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi dengan ancaman hukuman maksimal 20 tahun penjara.
Mungkin bapak-bapak, rekan-rekan sudah mendengar sendiri, saya pokoknya pasrah apa yang didakwakan. Iya. Ya, saya merasa bersalah, walaupun kondisinya kejaksaan, tapi saya merasa salah dan merasa menyesal atas perbuatan saya menerima gratifikasi 100 juta dari saudara Gatot, walaupun uangnya masih di.